Saudara, di informasi selanjutnya, di tengah ramainya mudik menyambut Hari Raya Idul Fitri,
Masjid BSI di Bakauheni Harbor City, Lampung menawarkan fasilitas lengkap bagi pemudik.
Selain itu, pemudik juga dapat berwisata sejenak dengan pemandangan alam yang memukau dari atas masjid.
Posko mudik yang disediakan oleh BSI dan BSI Maslahat di Masjid BSI Bakauheni Lampung.
Tak hanya sekedar tempat istirahat, namun juga menjadi pusat layanan yang lengkap untuk memudahkan perjalanan para pemudik.
Dengan beragam fasilitas yang disediakan, para pemudik dapat melakukan penukaran uang,
Melakukan top up e-money, menikmati hidangan takjil, serta mendapatkan layanan ZISWAF.
Tersedia pula permainan anak yang menyenangkan.
Kalau menurut saya sih untuk penukaran uang ya, karena kan sebentar lagi mau Lebaran nih.
Jadi untuk THR wajib lah ya menukar untuk anak-anak.
Ya pokoknya dijamin deh, pasti dilayanin.
Susah nggak sih, Mbak, mau nukerin? Mau nuker.
Enggak sih, tapi ya cuman karena rame orang, jadi ya sedikit agak gupek gitu aja.
Pemudik juga dapat memanfaatkan berbagai fasilitas.
Yang ada di posko mudik BSI.
Posko layan mudik ini akan melayani pemudik-pemudik yang sengaja mampir untuk ke Masjid BSI.
Yang pertama itu transaksi zone, itu kita menyiapkan ada ATM BSI di sini.
Terus kita ada customer service, kita ada juga penukaran uang.
Dan itu yang bisa dilayani di transaksi zone.
Terus kita ada kids zone di sini.
Jadi anak-anak pemudik yang mau beristirahat bisa bermain di Kids Zone.
Dan yang terakhir kita ada partner zone, itu disupport dari CAF.
Tak hanya sebagai tempat istirahat, Masjid BSI juga menawarkan pengalaman wisata yang indah.
Dengan pemandangan alam yang memukau.
Terletak tak jauh dari Pelabuhan Bakauheni,
Masjid ini menjadi destinasi menarik bagi banyak warga dan pemudik yang memilih untuk beristirahat sejenak.
Sebelum melanjutkan perjalanan mereka.
Dengan segala fasilitas dan pemandangan yang ditawarkan,
Masjid BSI di Bakauheni Harbor City, Lampung.
Menjadi pilihan ideal bagi para pemudik untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri dengan nyaman dan meriah.